Udah, lu nggak usah muna deh. Iya deh. Padahal lu pengen kan? Mendingan sama aja deh. Gue juga pengen.
Itu kayak Dewi deh, Sat. Yang bener loh. Coba lo pastiin aja, Bener ya? Sat. Itu Dewi, Sat.
Jam berapa, Andre? Andre! Andre! Satria! Satria, puas kamu. Puas sudah bikin nenek malu setengah mati. Tahu nggak setelah kamu pergi,
Ibu-ibu itu pada mencela nenek, tahu nggak?
Nek, Satria mohon ya.
Kenapa sih nenek lebih menghargai omongan orang lain daripada aku sendiri?
Nenek bisa nggak sih sedikit menghargai aku? Apa yang aku lakuin ini baik kok.
Kenapa nenek harus ngerasa malu? Harusnya nenek bangga sama aku.
Apa yang bisa dibanggakan dari kamu? Semua yang kamu lakukan nenek anggap sampah.
Dengar, hentikan usaha kamu yang kampungan itu hari ini juga atau kamu tanggung akibatnya.
Emangnya nenek bakal ngapain aku kalau aku terus jalan?
Ada apa ini?
Nek, Satria itu baru pulang, Nek, kok dimarahin sih?
Kalau kamu masih mau meneruskan usaha kampungan itu, kamu silahkan angkat kaki dari sini.
Pohon beringin berbuah berang, otak mama udah sungsang.
Ma, Satria itu cucu Mama. Kok bisa-bisanya Mama suruh dia pergi dari sini?
Kamu tuh ngajar anak gak benar, Indi. Lihat dia sekarang jadi apa. Gak ada gunanya, cuma bikin malu keluarga.
Gigi ompong ketiban arca. Sebelum ngomong harusnya mama ngaca.
Ma, yang menganggap Satria itu lemah kan cuma Mama aja. Karena Mama pikir cuman Andre yang paling dahsyat di seluruh antero jagat raya dan galaksi ini. Padahal apa hebatnya?
Setali tiga uang sama aja sama mama. Gak bisa apa-apa. Kurang ajar.
Aku menganggap siapa pun yang lebih hebat itu terserah aku. Kalau kamu tidak terima, kamu tidak suka, kamu juga boleh pergi dari sini. Ibu sama anak, silakan keluar.
Berangkat dari sini. Ma, tenang dulu, Ma. Mama nggak boleh.
Gini, Ma, masa hanya karena masalah ini Mama usir
Mereka mau tinggal di mana?

masa hanya karena masalah ini mah mama usia mereka mereka mau tinggal di mana
Kan tahu, Ma, kalau Mama usir kami, kami tidur.
Mama Satria cucu Mama. Masa Mama tega sih? Jangan dong, Ma.
Biarin aja, biar mereka tahu rasa.
Mama tolong pandang Tanti dong, Ma. Mama jangan usir mereka, mereka keluarga, Ma. Jangan dipisahin dong keluarga kita. Ya, jangan usir mereka, Ma. Tanti mohon jangan usir ya.
Baiklah, kalian boleh tetap tinggal di sini. Dan itu karena permohonan Tanti.
Kamu tega sama Mama?
kamu tegas sama mama
kamu tegas sama mama
Nenek tadi cuma emosi aja ya.
Udah, lu harus sabar, lu ngertiin dong. Ah.
Nenek udah terlalu nyakitin perasaan gue, Andre.
Gue tetap akan pergi dari sini.
Nenek tadi emosi aja, dia marah-marah kayak begitu karena emosi.
Tapi kalau kamu kebawa emosi, dia menang, Sat.
Kamu harus berpikiran dingin.
Kamu harus tenang.
Kamu harus tunjukkan sama nenek kalau kamu itu lebih mampu.
Lebih mampu daripada siapa pun, ya.
Kamu jangan mau kalah dong. Kamu tolong, tolong pandang tante.
Kalau kamu pergi, Tante juga sedih.
Tante juga hancur.
Kalau nenek sampai ngeremehin aku kayak tadi lagi.
Aku akan pergi dari sini, Tante.
Tante, kita semua masuk ke dalam.
Semua tenang ya.
Aku di mana ya?
Daerahnya nggak aku kenal.
Mana udah malam lagi.
Gimana ya? Apa aku coba minta tolong Mas Satria ya?
Yaudah, yaudah. Ibu tenang dulu ya.
Maya biar telepon Mas Satria dulu.
Halo, assalamualaikum, Mas.
Mas, Teh Dewinya ada lagi sama Mas Satria nggak?
Enggak, Mai. Enggak lagi sama aku.
Katanya dia pengen bantuin kamu jualan.
Memangnya belum sampai rumah?
Itu dia, Mas.
Maya sama ibu lagi bingung Teh Dewi ke mana ya?
Ya udah, Mai, nanti aku bantuin nyariin Dewi ya.
Ke mana si Dewi?
Tadi kan pulang dari warung bareng sama aku.
Kok belum sampai rumah ya?
Pak Budi masih ada nggak, Bi?
Wah, udah pulang dia yang tadi.
Padahal saya mau minta anterin dia.
Gimana ya, Bi? Saya minta antarin siapa ya?
Lo ada urusan nggak? Lo sibuk kan, Re?
Gue bisa minta anterin lo, Andre.
Soalnya tadi Maya telepon gue.
Katanya Dewi sampai sekarang belum pulang juga.
Gue takut terjadi apa-apa sama dia, Andre.
Loh, sampai sekarang.
Dewi belum pulang.
Ya udah sekarang gini aja.
Kita cari Dewi sama-sama ya.
Saat ini kita baru arah balik dari warung elo.
Ini sekarang mau ke mana?
Coba lo telusurin rumahnya Dewi deh, Ndre.
Gue takutnya dia nggak dapet angkot.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa sama dia.
Mana dari tadi nggak ada angkot yang lewat lagi.
kalau mau ke mana dwi
mau ke mana cewek cantik
Masih keluyuran.
Bentar.
Daripada lo dagang jamu.
mendingan lo senang senang aja sama kita
Kalau yang kayak gini, Mus.
yang mana dia
sebenarnya itu kan
Bos. Udah.
Mendingan kita senang-senang.
Mau di mana? Pojok sono, pojok sono, tinggal pilih.
Kita udah sampai mana, Dre?
Ini kalau kita lurus, kita ke rumah Dewi.
Sekarang ke mana?
Putar balik deh, Andre. Coba lewatin lagi.
Gue ngerinya kita kelewatan tadi.
Udah, lu gak usah muna deh.
Padahal lu pengen kan? Mendingan sama aja deh.
Gue juga pengen.
Kita beresin. Beresin aja udah.
Itu Dewi ya?
Itu kayak Dewi deh, San.
Yang bener loh. Coba lo pastiin aja, Dre.
Jam berapa, Andre?
Lepasin!
Nggak terluka sama sekali?
Wi, kalian di mana?
Sat, di sini, Sat.
Untung aku ajak Andre ke sini.
tapi kamu bener kamu nggak apa apa kan
kamu baik baik aja kan
Mendingan sekarang kita pulang yuk.
Aku antar kamu pulang ya, Wi.
Makasih banyak ya, Satria.
terima kasih banyak ya satria